Sementara itu, warga Rusia yang mengendari mobil Lamborghini di Bali dengan memasang plat nama sendiri, yaitu Domogotski.
Sudah kabur ke Dubai, Uni Emirat Arab.
Mobil ini aslinya terdaftar dengan nomor kendaraan Bandung, Jawa Barat.
Dan dilaporkan menunggak pajak hingga 100 juta rupiah lebih.
Mobil yang sempat digunakan oleh warga Rusia bernama Sergei Domogotski ini
Ditahan polisi karena menyalahi undang-undang lalu lintas dengan mengganti plat nomor kendaraan dengan namanya sendiri.
Mobil ini kerap berseliweran di kawasan Canggu dan Kuta.
Hingga Senin, polisi masih menahan mobil Lamborghini tersebut.
Diketahui dari STNK mobil yang bernomor D1 VEP tersebut atas nama perusahaan dengan alamat di Bandung, Jawa Barat.
Polisi belum bisa melakukan pemeriksaan mendalam karena warga Rusia pengguna mobil ini telah kabur ke Dubai.
Keberadaannya setelah kita terawang ada di Abu Dhabi, takut dia datang.
Ternyata takut juga dia datang. Sudah berapa?
Dubai ya.
Sudah berapa lama dia pegang mobil?
Kita harus menunggu di Sergei dulu.
Pak, kalau pajaknya udah ada yang.
Pajaknya seperti yang rekan-rekan sudah tulis di awal, nunggak nih 103.